Kita ke cabang bola basket, Indonesian Basketball League menggelar kompetisi 3x3 sebagai kegiatan off-season.
Walau belum sepopuler basket 5 lawan 5, basket 3-3 di Indonesia ini telah berkembang pesat pada beberapa tahun terakhir.
Bagi Anda yang belum familiar dengan basket 3x3, ada beberapa perbedaan aturan yang harus Anda ketahui.
Yang jelas yang paling membedakan adalah ukuran bolanya. Jadi bolanya kalau dibilang bola 3x3 ini adalah bola size 6 yang biasa dipakai di 5 on 5 kan size 6 untuk cewek.
Ini size-nya size 6, tapi dengan beratnya berat 7.
Itu yang paling membedakan. Itu perbedaan pertama. Yang kedua adalah hitungan angka.
Kalau kita mengenal 3 point dan di bawah garis 3 point 2 angka, di luar garis 3 point 3 poin.
Kalau di 3x3 enggak, nilainya 1 dan 2. 1 poin di bawah garis 3 point, di luar garis 3 point nilainya 2. Itu yang sangat membedakan.
Yang terakhir hanya 10 menit, tapi bersih, dan shot clocknya 12 detik.
Dengan beberapa aturan yang berbeda tadi, penyesuaian memang harus dilakukan oleh para pemain.
Termasuk oleh para pemain IBL yang selama
Ini sudah terbiasa dengan aturan dan cara bermain di basket 5 lawan 5.
Yang kesulitan pertama kita bolanya beda ya, itu lebih kecil, teman beratnya sama sama yang 5 lawan 5.
Sama mereka cuma 12 detik kan shot clock kan, itu kayak mesti kita berpikir cepat untuk ambil eksekusi gitu.
Kalau adaptasinya tuh mereka tuh bedanya sama 5 lawan 5 tuh capek banget mainnya.
Kalau 5-5 kan kita kalau misalnya mau offense, kita ada istirahat sedikit gitu bisa ambil nafas.
Kalau 3x3 nggak bisa.
Adaptasi yang paling susah ya masalah kontak body ya.
Karena 3x3 kan lapangannya lebih kecil, lebih banyak keras bermainnya, ya ini bodinya harus lebih kuat lagi gitu.
Dengan aturan yang dibuat sedemikian rupa, kemampuan individu dan fisik dari seorang pemain memang memiliki peran yang sangat penting di basket 3x3.
Which is induk organisasinya sama, semuanya sama.
Cuman yang membedakan di sini kalau dibilang.
Oh, udah punya belum pemain spesialis dan sebagainya, memang sampai saat ini belum.
Demikian juga di negara-negara lain.
Rata-rata mereka pemain yang bermain di 3x3 ini basicnya adalah 5 on 5.
Jadi ketika berbicara, oh harus seperti apa skillnya kurang lebih hampir sama.
Cuman yang diuntungkan ketika sebuah tim punya pemain yang all around player.
Di mana dia bisa bermain post, bisa bermain luar lapangan dan bisa ball handling.
Walau di Indonesia, basket 3x3 belum sepopuler basket 5 lawan 5.
Namun prestasi tim nasional basket 3x3 Indonesia sudah cukup membanggakan.
Di level senior, timnas basket 3x3 putra dan putri Indonesia sudah beberapa kali ikut di kejuaraan dunia.
Sementara di level U18, timnas basket 3x3 Putri Indonesia sukses menjadi juara di 3x3 FIBA Asia Cup di tahun 2017.
Lalu. Congratulations, defeating the home team Malaysia 13-6.
Erlangga Wisnuaji, Yogyakarta.